Presiden Joko Widodo akan mengumumkan 12 nama staf khususnya hari ini.
Sekretaris Kabinet Pramono Anung menyatakan 7 nama staf khusus tersebut.
Di antaranya adalah nama baru dan 5 nama lama.
Staf khusus tersebut akan bertugas mulai tahun 2019 hingga 2020.
Berikut beberapa nama yang diisukan namanya akan diumumkan sebagai staf khusus Joko Widodo.
Yang pertama adalah Putri Tanjung, bernama lengkap Putri Indahsari Tanjung.
Putri pemilik CT Corp Chairul Tanjung ini lahir pada 22 September 1900.
Perempuan yang kini berusia 23 tahun ini telah menyelesaikan studinya di Australian International School Singapura pada 2004.
Dan meraih gelar IB Diploma dan kemudian meraih gelar sarjana komunikasi multimedia di Academy of Art di San Francisco, Amerika Serikat pada 2019.
Kini Putri Tanjung sukses menjadi CEO dari Creativepreneur.
Event creator yang didirikannya.
Sebuah event organizer yang mengadakan berbagai acara untuk mempromosikan anak-anak muda Indonesia yang sukses.
Namun belum banyak diketahui orang.
Nama berikutnya yang diisukan akan menjadi staf Presiden Joko Widodo adalah CEO Ruang Guru.
Balfa Devara, pemuda kelahiran Jakarta.

pemuda kelahiran jakarta pada tiga puluh mei seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Meraih dua gelar sarjana di bidang bisnis dan ilmu komputer di Nanyang Technological University pada 2002.
Kemudian pemuda bernama lengkap Adamas Belva Syah Devara ini meraih gelar Master of Business Administration di Stanford University pada 2015.
Kini Balfa menjadi CEO perusahaan teknologi berbasis layanan pendidikan Ruang Guru yang telah digunakan lebih dari

Perusahaan startup Ruangguru memiliki nilai investasi mencapai jutaan dolar Amerika.
Nama selanjutnya yang juga diduga akan menjadi staf khusus Presiden Joko Widodo adalah Angki Yudistia.
Ia adalah seorang CEO dari Disable Enterprise.
Disable Enterprise adalah perusahaan sosial yang menghubungkan CSR.
Perusahaan dengan para penyandang disabilitas di seluruh Indonesia.
Yaitu dengan memberdayakan para penyandang cacat di Indonesia agar memiliki kesempatan yang sama dalam setiap bagian masyarakat.
Angki yang memiliki keterbatasan pendengaran meraih gelar Master Komunikasi dari London School Public Relations pada
2010.
Nama lain yang diisukan menjadi staf khusus Presiden Joko Widodo adalah
Lulusan Pasca Sarjana Duke University Amerika ini adalah inisiator dan co-founder dari Sabang Merauke.
Organisasi yang menyelenggarakan program pertukaran pelajar antar daerah di Indonesia.
Dengan tujuan membuka cakrawala anak-anak Indonesia untuk memahami pentingnya pendidikan bagi masa depan.
dengan organisasi sabang merauke ini adalah satu dari beberapa program yang diadakan untuk mengembangkan kepentingan pendidikan di indonesia
Dengan organisasi Sabang Merauke, Ayu berharap agar lebih banyak masyarakat Indonesia yang ikut memperjuangkan keberagaman dan toleransi.
Sehingga Indonesia akan menjadi tempat yang lebih damai untuk semua.